Video viral seorang anak meninggal dunia setelah tertabrak mobil box di Jalan Raya Kota Makassar.
Yang diunggah akun Instagram @mksinfo.official Rabu 26 Juli 2022.
Korban diduga kehilangan kendali dan keluar jalur saat mengendarai sepeda listriknya.
Kewaspadaan dan pengawasan orang tua menjadi salah satu hal utama.
Agar keselamatan anggota keluarga menjadi prioritas.
Jauh sebelumnya, sejak 14 Juli 2000.
Kota Makassar menjadi kota yang melarang penggunaan sepeda listrik di jalan raya.
Pasalnya, penggunaan sepeda listrik yang tidak mengikuti ketentuan aturan Kementerian Perhubungan.
Dianggap membahayakan pengguna jalan raya.
Sekarang bicara tentang sepeda, sepeda itu sekelas dengan pejalan kaki.
Apa energi listrik, apakah misalnya ada semacam BBM tertentu.
Intinya bahwa sepeda itu perlu ada semacam jalur tertentu.
Nah, sekarang pesepeda kita itu berada pada lajur kendaraan umum.
Kendaraan yang digunakan untuk kendaraan roda 4.
Sepeda listrik berbeda dengan sepeda motor listrik.
Yang telah memiliki sertifikasi uji tipe dan sertifikasi uji tipe.
Selain itu, sepeda motor listrik juga sudah terdaftar resmi memiliki surat tanda naik kendaraan.
Dan terregistrasi sesuai spesifikasi keselamatan.
Hal inilah yang tidak dimiliki oleh sepeda listrik.
Sehingga penggunaannya perlu mendapatkan perhatian dan pengawasan.
Lebih lanjut, dalam Permenhub, lajur khusus yang diperbolehkan adalah lajur sepeda.
Dan lajur lain yang memang khusus digunakan untuk kendaraan berpenggerak listrik.

Kawasan tertentu di mana sepeda listrik diizinkan meliputi wilayah pemukiman,
Sebenarnya, penggunaan sepeda listrik telah diatur secara terbatas dalam Peraturan Menteri Perhubungan.
Meski sudah cukup lama, namun Danto Restyawan mengakui bahwa aturan ini belum ada sanksinya.
Sesuai aturan kami, Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 45 Tahun 2020.
Tentang kendaraan tertentu yang menggunakan penggerak motor listrik.
Sudah disebutkan bahwa usia minimal itu 12 tahun yang bisa menggunakan kendaraan tertentu dengan penggerak motor listrik.
Nah, dan ini dilakukan bukan di jalan raya, tapi dilakukan di daerah-daerah pemukiman.
Kemudian juga diawasi oleh orang tua. Yang penting itu diawasi oleh orang tua.
Orang tua ikut bertanggung jawab.
Dan kebijaksanaan orang tua atau pengguna sepeda listrik untuk mengetahui pentingnya keselamatan berkendara.
Kalau begitu, saya itu sebagai orang tua sebenarnya tidak mengizinkan kayak gitu.
Karena kita itu kasihan juga sama anak.
Tapi lebih menjaga juga keselamatannya.
Karena kasihan juga, tapi itu nggak bisa juga.
Karena takut juga keselamatannya terancam bagaimana.
Penggunaan kendaraan listrik yang tidak diikuti dengan kemampuan berkendara yang baik beresiko membahayakan pengguna jalan lain.
Aturan penggunaan sepeda listrik belum tertuang dalam peraturan mana pun.
Oleh karena itu dibutuhkan kebijaksanaan dan pengawasan dari orang tua agar penggunaan sepeda listrik bagi putra-putri mereka diterapkan dengan bijaksana.
Seperti hanya di kawasan tempat wisata dan kompleks pemukiman.
Hal ini dilakukan agar keselamatan dalam berkendara bisa dapat terjamin dan terlaksana dengan baik.
Raff Raff Kaffi, Ahmad Samsudin, Makassar.